Pada Minggu dini hari, bentrok terjadi antar polisi dan Satpol PP di Balai Kota Makassar.
Dari hasil olah TKP, tim Inafis Polda Sulawesi Selatan.
Menemukan puluhan botol minuman keras dalam keadaan kosong.
Bentrok terjadi antara polisi dan anggota Satpol PP di Makassar pada Minggu dini hari.
Menurut Kapolda Sulawesi Selatan, Irjen Anton Charliyan,
Kasus ini berasal dari insiden di Pantai Losari.
Saat itu, polisi yang berpatroli dikeroyok petugas Satpol PP yang berjaga di sana.
Rekan-rekannya yang tidak terima mendatangi kantor Satpol Pamong Praja.
Bentrokan pun terjadi, tiga orang menjadi korban.
Anggota kepolisian Bribda Michael tewas akibat tikaman di punggung.
Dua polisi lainnya terluka di bagian wajah akibat terkena lemparan batu.
Minggu pagi, tim identifikasi sidik jari atau Inafis Polda Sulawesi Selatan.
Menggelar olah tempat kejadian perkara.
Tim Inafis menemukan puluhan botol minuman keras lokal dan impor.
Di dalam ruang kerja Satuan Polisi Pamong Praja.
Semua botol ini dalam keadaan kosong.
Untuk mencegah terjadinya bentrok susulan,
Seluruh jajaran Polda Sulawesi Selatan masih berjaga-jaga di Balai Kota Makassar. Yosi Sesbania Gewap.